Di rumah salah satu warga yang memiliki WiFi inilah, sejumlah siswa belajar berkelompok.
Para siswa sekolah dasar di Desa Marmoyo, Kecamatan Kabuh, Kabupaten Jombang ini
Hanya menggunakan satu gawai pintar untuk belajar beramai-ramai.
Mereka harus menggunakannya secara bergantian karena tidak semua memilikinya.
Belajar kelompok karena nggak punya HP.
HP-nya jadi satu sama teman-teman gitu.
Gawai pintar tersebut dibeli oleh Parlik, orang tua salah seorang anak.
Parlik membelinya dengan cara menjual kambing dan membongkar celengan miliknya.
Ia ingin anaknya tetap bisa belajar meski di tengah kondisi yang serba terbatas.
Namun karena sinyal internet yang begitu sulit didapat.
Anak-anak ini pun harus menumpang ke rumah warga yang memiliki koneksi WiFi.
Jual niku kambing sama celengan.
Sedikit gitu. Itu untuk beli apa?
Khuleka.
1,5 juta.
Kambingnya waktu itu laku berapa, Bu? Laku 700.
Melihat semangat anak-anak yang begitu besar untuk tetap belajar secara daring di tengah pandemi corona.
Pemilik rumah merasa tergerak.
Ia mengakui sinyal internet memang sangat sulit didapat di desa yang berada di pelosok Kabupaten Jombang, Jawa Timur ini.
Memang tidak ada jaringan.
Tadi yang bisa diakses hanya melalui wifi.
Kebetulan saya ada wifi yang kita pasang, ambil dari balai desa.
Biasanya banyak, ada SD, SMP, ada juga SMA.
Cuma yang didampingi yang rame-rame kayak gini SD.
Kalau SMP kan hanya download, bawa ke rumah, download, bawa ke rumah. SMA juga gitu.
Dampak pandemi corona dirasakan semua sektor termasuk pendidikan.
Sistem pembelajaran daring dengan
Kecanggihan teknologi jika tidak terjangkau sinyal internet hingga ke pelosok desa.
Tentu saja tak sepenuhnya bisa dinikmati.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.